Sebenarnya aku agak sedikit kecewa sih, Mas, sama kamu.
Dan agak kesal juga dengan perilaku kamu.
Tapi aku mencoba untuk ngertiin.
Karena aku tahu kamu ngelakuinnya semua kan buat ngelindungin aku kan.
Bagus kalau kamu paham.
Kalau kamu paham Angga itu berbahaya.